Saudara, sebanyak 37 perjalanan setiap hari.
Untuk pemudik di Stasiun Pasar Senen.
Rata-rata 14.000 penumpang per hari.
Mulai terjadi sepekan jelang Lebaran.
Dan lebih dari 317 ribu tiket kereta api.
Telah terjual selama 22 hari.
Mulai dari tanggal 31 Maret.
Sedangkan untuk 2 hari jelang Lebaran,
Yaitu 10 dan 11 April.
Atau 46.000 tiket terjual.
Lalu apakah pemudik sudah terlihat memadati?
Stasiun kereta api jelang mudik Lebaran.
Kita akan tanyakan langsung ke jurnalis Kompas TV.
Ada Fedriska Ananda yang sudah ada di stasiun.
Apakah tiket kereta api jarak jauh sebelum Lebaran?
Dan rute mana yang jadi favorit?
Ini adalah tentu ke arah timur dari Pulau Jawa.
Yakni Surabaya, Jogja, Bandung, dan juga Semarang.
Okta dan saudara, dari pagi tadi kami di sini.
Dibandingkan dengan hari-hari biasanya.
Ini ruang tunggu dari stasiun Pasar Senen ini.
Yang akan melakukan perjalanan.
Memang ini masih 2 minggu menjelang Lebaran.
Namun memang masyarakat ini tampaknya antusias.
Di mana kalau misalkan kami dapatkan juga informasi.
Ini sesuai dengan prediksi dari Kementerian Perhubungan.
Di mana sebanyak 193 juta pemudik akan melaksanakan.
Atau sekitar 71,1% ini berasal dari Jakarta.
Jadi memang kereta api ini menjadi salah satu akomodasi.
Ataupun perjalanan yang dipilih menjadi favorit.
Oleh masyarakat Jakarta menuju ke kampung halamannya, Okta.
Ya, Fedriska, lalu apa antisipasi dari PT KAI?
Jika calon penumpang nantinya membludak jelang Lebaran?
Ini yang sudah disiapkan oleh PT KAI.
Adalah menambah unit operasional dari kereta apinya ini.
Ini 24 unit kereta api ini diberangkatkan.
Yang berangkat dari stasiun Pasar Senen dan juga stasiun Gambir.
Tidak hanya itu yang juga menarik, Okta, pada tahun ini.
Adalah dari PT KAI ini juga melaksanakan program.
Angkutan motor gratis bagi calon penumpang dari kereta api.
Sekitar 12.000 motor dengan 28.000 penumpang.
Sehingga memang yang membayar tiket ini hanya para penumpangnya saja.
Ini dihitungnya satu atau dua orang per motor.
Jadi memang untuk motornya ini diangkut secara gratis.
Jadi memang baru tahun ini dilakukan, tentu juga mengikuti himbauan pemerintah.
Jadi selain dapat sampai ke kampung halaman dengan cepat, dengan aman.
Ini para calon pemudik juga dapat melakukan perjalanan dengan nyaman, Okta.
Ya, baik, suasana mudik sudah terasa di Stasiun Pasar Senen Jakarta.
Dan tadi juga ada sejumlah fasilitas yang disediakan pihak stasiun.